Partai Amanat Nasional Senin malam menggelar rangkaian peringatan hari ulang tahun PAN ke-25.
Acara ini rencananya akan dihadiri oleh Ketua Umum Partai Politik.
Pengusung Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden.
Wakil Ketua Umum PAN Yandri Susanto menyebut momen HUT ke-25 ini sekaligus.
Mempertegas arah dukungan PAN terhadap Prabowo Subianto.
Jika pada saat deklarasi hanya ketua umum dan DPP PAN saja yang hadir.
Di Museum Perumusan Naskah Proklamasi.
Kini Prabowo akan diperkenalkan secara resmi di hadapan kader PAN seluruh Indonesia.
Tidak hanya Prabowo, Ketum Golkar Erlangga Hartarto, Ketum PKB Muhaimin Iskandar.
Ketum PBB Yusril Ihza Mahendra akan hadir dalam acara ini.
ketua umum pan yandri susanto menyebut momen hud ke dua puluh lima ini sekaligus
mempertegas arah dukungan pan terhadap prabowo subianto sebagai bakal calon presiden
ketua umum pan yandri susanto menyebut momen hud ke dua puluh lima ini secara resmi di hadapan kader pan seluruh indonesia